Melukai kamu lagi. Saya tidak mau.
Kemarin. Saya sangat takut kehilangan kamu.
Amira. Amira. Amira, kamu dengar suara saya? Ya, Amira. Kamu dengar suara saya? Amira, bangun, Amira.
Amira sadar lagi, Amira.
Kamu dengar suara saya?
Kamu jangan gila juga dong, Amira.
Kamu belum sembuh banget kok.
Kok main kabur aja sih? Hah?
Aku harus cari ibu.
Tapi naik mobil aku aja, biar cepet.
Pasti di kamar.
Barang-barang ibu udah nggak ada semuanya.
Ibu nggak mungkin pergi dari sini.
Rizky, barang-barang ibu semua udah gak ada, Ki.
Ibu udah benar-benar pergi dari sini.
Ibu nggak boleh pergi dari sini.
Ibu nggak boleh tinggalin Amira, Bu.
Kamu anterin aku ya.
Kamu temenin aku.
Ibu pasti belum jauh dari sini.
Aku pasti akan bantu kamu untuk cari ibu kamu.
kamu pasti akan bantu
aku akan bantu
Semalam yang datang itu memang ibu.
Ibu cium tangan aku.
Apa ibu nangis karena ibu mau ngucapin selamat tinggal buat aku?
Apa ibu memang udah benar-benar ninggalin aku?
Ibu nggak boleh pergi dari sini.
Boleh tinggalin Amira, Ibu.
Aku nggak boleh tinggal ibu aku.
Rizky, temenin aku sekarang kita pergi cari ibu aku. Ayo. Amira.
Seharusnya Amira sudah di sini. Ya Tuhan.
pasti aku bisa
Amira. Amira pingsan.
Mungkin emang.
Saya bawa pulang ke rumah saya saja.
Dekat dari sini.
Oh, jangan, Om.
Justru ini saya mau bawa ke rumah sakit, Om.
Supaya bisa segera ditangani.
Dan memang kondisinya sedang lemah.
Tapi sebetulnya dia itu sudah nggak kenapa-napa.
Saya yang tahu terbaik buat Amira.
Amira dibawa ke sini?
Kalian kan tahu kalau Amira ini akan tinggal di sini.
Jadi Amira beneran mau tinggal di sini, Pak? Pa.
Emangnya rumah kita ini penampungan gembel apa?
Mesya, kalau kamu sebut Amira gembel lagi,
Papa yang akan taruh kamu di penampungan gembel sekalian.
Itu bukannya Amira?
Kenapa dia, Mas?
Sini Pak, biar Zahira bantu ya.
Tidak apa-apa, Zaira.
Papa kuat gendong sendiri ya.
Amira bukan ada di rumah sakit.
Dia kenapa itu?
Zaira juga nggak tahu, Ma.
Untung badannya nggak panas.
Dia pingsan pasti karena shock saja.
Saya terpaksa untuk melakukan ini sama kamu.
Saya sampai memisahkan kamu.
Dengan ibu kamu.
Udah membuat kamu jadi sedih.
Saya cuma tidak ingin.
Wisnu itu melukai kamu lagi.
Saya tidak mau.
Kamu itu terluka.
Dan hampir mati seperti kemarin.
Amira, kamu dengar suara saya?
Amira, kamu dengar suara saya?
Amira, bangun, Amira.
Sadar lagi, Amira.
Kamu dengar suara saya?
Saya di mana, Pak?
Di rumah saya, Amira.
Ini di rumah Bapak.
Ya. Enggak, Pak. Tapi saya nggak
Kamu sudah tahu kan, ibu kamu menyetujui itu.
Dan dia sekarang sudah pergi, Amira.
Amira, tunggu, tunggu.
Pak, Pak, tolong lepasin saya, Pak. Ibu saya masih nunggu saya di rumah, Pak.
Kenapa dengan rumah saya?
Kamu takut tinggal sama saya?
Amira, saya tidak akan menjahati kamu.
Enggak, Pak, bukan kayak gitu.
Ibu saya pasti nungguin saya di rumah.
Saya udah janji sama dia, saya akan tinggal sama dia.
Ibu kamu sudah menyetujui kamu tinggal di sini, Amira.
Ibu kamu sudah menandatangani surat perjanjian dengan saya.
Tempat kamu sekarang memang di sini.
Ibu kamu gak mungkin ada di rumah.
Dia sudah pergi.
Aku harus cepat sampai rumah.
Aku harus cepat ketemu ibu.
Ya Allah, aku gak mau ibu marah dan sedih lagi.
Aku gak mau bikin ibu stres lagi.
Tempat kamu itu di sini sekarang.
Kamu nggak usah minta izin lagi sama ibu kamu.
Ibu Amira pulang, Bu.
Amira nggak akan pernah tinggalin ibu.
Mira mau terus sama-sama ibu.
Ibu harus tunggu Amira.

Semuanya gara-gara Prabu Wijaya.
Sekarang Utari pergi.
Dan dia bisa-bisanya menyerahkan Amira begitu saja.
Gagal semua rencanaku yang sudah bertahun-tahun gagal.
Aku nggak boleh kalah.
Sama si Prabu.
Prabu harus membayar semuanya.
Prabu harus membayar.
Prabu harus menderita.
Karena dia sudah membuat kakiku
Prabu harus menderita.
Dia harus membayar.
Kamu di mana?
Dia baik-baik aja kan?
Utari kangen sekali sama Amira, Mas.
Kamu di mana, Utari?
Om Wisnu, itu ibu kan, Om?
Ibu di mana, Bu?
Halo, Ibu di mana sih, Bu, sekarang?
Ibu kenapa nggak ada di rumah?
Sekarang Amira di rumah, Bu.
Amira, kenapa kamu ada di rumah, Nak?
Kamu kembali lagi ke rumahnya Pak Prabu ya.
Kamu kembali lagi ke sana.
Ibu, ibu ngapain nyuruh Amira tinggal di situ, Bu?
Amira nggak mau.
Amira maunya tinggal di sini sama ibu.
Amira nggak mau tinggal di rumah Pak Prabu, Bu.
Pokoknya kamu harus kembali lagi ke rumahnya Pak Prabu.
Kalau kamu sayang sama ibu, dengerin kata-kata ibu ya, Nak.
Iya, tapi kenapa, Bu? Kenapa?
Ibu sendiri kan yang bilang kalau Amira nggak boleh deket-deket sama Pak Prabu.
Kenapa sekarang Ibu nyuruh Amira tinggal di rumah dia, Bu?
Ibu juga nyuruh.

ibu bisa tinggal di rumah

Ibu bilang kalau Amira ini harta yang paling berharga buat ibu, tapi kenapa sekarang ibu nggak ada di samping Amira, Bu?
Ibu mohon, Amira. Ibu mohon sama kamu.
Kamu kembali lagi ya ke rumahnya Pak Prabu, ya.
Ya, tapi kenapa, Bu? Ibu jelasin dulu.
amira gak ngerti
kamu mau tahu kenapa amira kamu mau tahu kenapa

Kamu mau tahu kenapa, Amira?
Kamu mau tahu kenapa?